Sibuk bekerja, macetnya ibu kota memang tidak dapat dihindari.
Tetapi kebutuhan akan kesehatan tentu tidak boleh diabaikan.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.